Sorotan berikutnya, Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi 2015-2019 Agus Rahardjo
Mendatangi Badan Pengawas Pemilu RI di Jakarta.
Agus melaporkan dugaan kecurangan pemilu legislatif di 3 kabupaten di Jawa Timur.
Ketua KPK periode 2015-2019 sekaligus calon legislatif DPD Jawa Timur Agus Raharjo.
Menyebut dugaan kecurangan pemilihan anggota DPD sebelumnya.
Telah dilaporkan ke Bawaslu Jawa Timur, namun tidak ada tanggapan.
Awalnya kecurigaan penghitungan perolehan suara hanya terjadi di 3 desa.
Kemudian berkembang menjadi tiga kabupaten, yakni Kabupaten Sumenep, Pamekasan, dan Sampang.
Agus menjelaskan adanya perubahan drastis antara Form C1 saat menjadi Form D.
Dan hanya menguntungkan beberapa orang.
Jadi ini saya datang ke Bawaslu RI, itu tujuannya melanjutkan yang kami lakukan di Bawaslu Jatim.
Ada kemungkinan kecurangan pemilihan anggota DPD di Madura.
Yang kami sampling 3 kabupaten, waktu itu pertama hanya 3 desa pertama, sekarang malah 3 kabupaten.
Yang kemudian sampling itu menunjukkan perubahan yang drastis antara C1 menjadi D.
Ya, menguntungkan beberapa orang saja.
Mengharap ada tindakan cepat.
Tapi ternyata tidak ada tindakan, berjalan terus, malah sekarang sudah rekap.